Wah, baju baru, alhamdulillah untuk dipakai di hari raya.
Nggak punya pun nggak apa-apa, karena saya punya tips and triknya buat Anda.
Iya dong, padu padan baju yang memang udah ada di lemari juga nggak masalah.
Tapi harus dong sesuai sama tren yang ada di Lebaran tahun 2024.
Meskipun kita nggak bisa kumpul sama keluarga, nggak bisa kumpul mudik dan juga pulang kampung.
Gak masalah. Ini juga harus penting ya supaya kita bisa share nih di sosial media.
Baju-baju kecenya bareng sama keluarga ya.
Meski pandemi, pergerakan tren baju raya 2021 tetap menggeliat.
Dan punya pembeda dibanding 2020.
Baik di dunia.
Apalagi pasar Indonesia.
Itu kan beda-beda banget nih, Mbak.
Kalau misalnya internasional kita bicara Pantone.
Pantone itu kan dia ngeluarin dua warna.
Itu yang sebenarnya harusnya jadi tren di tahun ini.
Cuman balik lagi menyesuaikan dengan marketnya yang ada di Indonesia.
Dan menyesuaikan juga dengan warna kulit yang ada di Indonesia.
Dari sisi demandnya hijab.
Emang customernya hijab ini punya dua habit.
Yang biasanya tuh mereka punya dua warna, itu earth tone sama warna pastel.
Kalau misalnya kita mau bicara perbedaannya apa sih?
Dari 2020 dengan yang 2021 ini gitu.
Kurang lebih dari salah satu kategorinya tadi.
Itu kita ada setelan.
Yang di mana setelan itu kan kalau misalnya kita lihat di tahun 2020.
Masih banyak mereka bermain di bahan rayon.
Pakai bahan yang lain kayak bahan silk.
Atau misalnya bahan-bahan yang bisa kita sebut bisa dipakai untuk occasional gitu.
Sudah punya beberapa item tadi.
Padu padannya jangan biasa dong.
Yuk, contek beberapa pilihan gaya saya ini.
Punya midi dress?
Tambahkan rok tutu dibanding celana skinny atau legging.
Untuk memberi aksen tambahan manis di bagian bawah.
Rangkap dengan kemeja berkerah.
Midi dress juga cantik ditambah outer oversize bermotif gini.
Pakar.
Belt kecil warna mencolok sebagai pemanis.
Modern style bisa jadi pilihan.
Akan menarik jika bergaya dengan turban.
Long dress bermotif dengan detail cuttingan dan ikatan di pinggang.
Bisa membuat Anda terlihat slim loh.
Pilih juga pasmina dan sepatu dengan warna senada.
Atau yang tetap hits.
Dengan pasmina warna senada.
Gaya ini bisa menjadi pilihan simple namun trendy.
Dapat pula dikenakan di momen lain.
Kalau ingin pose baju seragam dengan keluarga juga oke.
Sarimbit gitu ya.
Pilihan warnanya saja sesuaikan dengan tren.
Nah, kalau udah bajunya cakep nih.
Kayaknya kurang pas ya.
Lebaran tanpa hijab.
atau untuk anda yang gak berhijab
Di sini nih saya udah bareng sama Mbak Sita.
Yang mau ngajarin saya hijab dan juga turban.
Itu karena turban tuh bagusnya sih pakai yang motif.
Jadi segi empat tuh bisa juga dipakai buat turban.
Jadi pertama kita bikin segitiga dulu.
aku posisi nunduk ya

Bagian segitiga yang ini ujung-ujungnya di bawah gitu.

Dibuat simpul nih di bagian depannya pemirsa.
Putar ke bawah.
Di bawah juga di apa? Diikat.
Cuma satu kali satu kali aja gitu ya. Satu kali aja, Kak.
Ujung ikatannya dimasukkan ke dalam sini nih ikatan. Iya.
Bisa diselipin lagi ke belakang. Oke.
Masih ada lagi yang terakhir pakai pasmina ya bentuknya.
Ini yang dipilih apa nih, Mbak, pasminanya?
Pasmina itu kan sekarang udah ada yang instan nih, Kak.
Jadi kita pilih yang instan itu.
Nggak perlu pakai pentol.
Seperti biasa ya.
Jadi talinya ini fungsinya pengganti pentul tadi pemirsa.
tinggal diikat aja
Ya kalau zaman dulu kan kayak ribet gitu ya.
Ada tutorialnya sampai aku sempat ikutin.
Jadi kalau sekarang lebih ke yang simple aja ya. Yang simple.
Ah, jadi tinggal.
Jadi sisi salah satunya tinggal sampingnya aja bawa ke belakang ya.
Oh, bagian belakangnya disilang. Disilang.
Terus ini kalau yang ada.
Jempol lebih bagus sih.
Oh ya, karena saya rambutnya pendek ya.
Kalau ada jempol bisa langsung di.
Diikat di cepolannya gitu.
Karena kakak nggak ada, mungkin kita bisa pakai pentul sih, Kak.
Nah, bagaimana pemirsa?
Mana nih Lebaran nanti?
Silakan menikmati momen silaturahmi di Lebaran 2021 kali ini.
Tetap ingat juga Anda berlebaran di masa pandemi.
Tetap taati protokol kesehatan yang ada ya.
Supaya kita sehat semua.
Daniel Ahri, Probokus Hartoyo, Jakarta.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, kampanye-kampanye yang dilakukan Donald Trump dan Joe Biden tidak luput dari sorotan media di Amerika Serikat.
Donald Trump yang semasa 4 tahun menjabat sebagai presiden ke-45 Amerika tersebut.
Kerap kali melontarkan pernyataan kontroversial kepada awak media.
Dan hal tersebut tidak ayal berimbas bagaimana selanjutnya media memotret figur orang nomor satu di negeri adidaya tersebut.
Bagaimana kita akan membahas bagaimana kemudian media di Amerika Serikat memotret jalannya Pilpres di Amerika.
Saya sudah terhubung bersama Desi Anwar, Direktur CNN Indonesia TV.
Selamat malam, Mbak Desi.
Halo, selamat malam Eva, apa kabar? Selamat malam juga para pemirsa.
Baik, alhamdulillah. Yang jelas rakyat Amerika saat ini sudah akan punya presiden baru, Mbak Desi.
Dan pemilihan presiden kali ini melalui suasana yang agak berbeda dengan sebelumnya karena diliputi dengan pandemi COVID-19.
Tapi juga pada saat.
Mbak Desi juga salah satunya yang memantau pada saat awal-awal penghitungan itu kejar-kejarannya cukup dramatis.
Apa yang kemudian kita bisa garis bawahi, Mbak, dari event pemilu Presiden Amerika Serikat ini?
Iya, sebenarnya ada beberapa hal.
Yang pertama itu jelas-jelas yang polling yang dilakukan baik oleh institusi polling, survei dan lain sebagainya maupun oleh media yang memiliki pollingnya sendiri.
Itu semua salah.
Ketika beberapa minggu ya sebelum pemilu itu terjadi, rata-rata semua polling itu memproyeksikan 10 point lead.
Jadi seolah-olah ada yang namanya itu tsunami of blue wave.
Jadi tsunami dari warna biru.
Ini merupakan comeback dari Partai Demokrat.
Dan ternyata ketika pemilu itu terjadi.
Dan mulai ada perhitungan suara dan ini berlangsung untuk beberapa hari.
Yang jelas perbedaannya itu sangat sangat tipis.
Bahkan di beberapa daerah swing state itu sampai sekarang ini masih belum bisa ditentukan siapa pemenangnya.
Tapi ya akhirnya dari semalam Biden dikatakan sudah melampaui.
Ketika mencapai 270 kursi.
Mencapai 270 suara elektoral.
Dia bisa dianggap memenangi jabatan presiden.
Makanya sekarang dia disebut sebagai president elect.
Tapi penghitungan suara secara resmi belum selesai.
Pengumuman juga masih belum selesai.
Presiden Donald Trump juga tidak akan pergi dengan diam diam.
Pasti akan menuntut untuk mungkin penghitungan suara.
Terutama di kantong-kantong di mana dia merasa unggul dan juga mengadakan investigasi.
Adanya kecurangan yang terjadi dan lain sebagainya.
Dan mungkin siapa tahu dia tidak akan concede.
Itu biasanya kalau sudah melewati 270 ini, ya kita lihat Al Gore misalnya ketika ditentukan bahwa Florida dimenangi oleh Bush.
Dan juga ketika Hillary Clinton kalah dengan Trump itu biasanya langsung ditelepon.
Tidak perlu sampai berakhir dan ada penghitungan ataupun pengumuman resmi, biasanya sudah tahu diri ya.
jadi ini adalah hal yang sangat penting
Selamat dan membiarkan demokrasi berjalan dengan baik.
Tapi ini masih panjang perjalanannya.
Jadi mungkin siapa tahu apa yang akan terjadi.
Biden dan Kamala Harris merupakan wapres dan presiden elect.
Tapi inaugurasinya itu sendiri ingat masih ada beberapa bulan lagi.
Pada tanggal 20 Januari.
Jadi masih menunggu sampai tahun depan begitu ya.
Dan ini ada habit baru yang dilakukan oleh Donald Trump.
Dia sama sekali tidak langsung mengucapkan selamat begitu ya Mbak Desi.
Kalau begitu rakyat Amerika akan menghadapi.
Kalau polling tidak memprediksi, tapi kalau perilaku Donald Trump sudah bisa diprediksi begitu ya, Mbak Desi. Iya.
Tapi ini menarik ya yang saya baca mengenai polling ini sendiri.
Karena ini juga kan terjadi ketika kita melakukan pilpres pada tahun 2016 dan juga terakhir ya pada tahun 2000.
kita dua ribu lima belas dan kemudian dua ribu sembilan belas
Itu kan selalu ada polling dan survei yang dilakukan.
Tapi kita lihat di tahun 2016 di Amerika Serikat.
Polling itu semua mengatakan bahwa Hillary Clinton akan menang.
Tapi ternyata Donald Trump itu menang.
Dan sekarang diprediksi dan setelah belajar dari kesalahan, mereka mencoba merectify.
Memperhitungkan misalnya orang-orang kulit putih kelas bawah yang kurang berpendidikan di tengah Amerika Serikat.
Yang terjadi justru lebih parah lagi kesalahannya dibanding.
Dibanding dengan 2016 ya.
Jadi kalau ada yang bisa disalahkan saat ini adalah ya para pollster dan juga para surveyor surveyor. Sehingga.
Ini jarang terjadi.
Karena ini semua kan ada science-nya.
Jadi mungkin yang terjadi adalah, Eva, orang yang selama ini dia sebenarnya memilih Trump.
Tapi mungkin malu-malu tidak mau ngaku.
Atau dia tidak jujur.
Atau dia tidak ikut dalam survei itu sendiri.
Oke, artinya harus ada yang diperbaiki begitu ya dengan sistem pollster yang dilakukan di Amerika Serikat.
Karena sudah terbukti ada dua kali begitu ya salah prediksi.
Ini malah bahkan lebih parah lagi.
Kalau kemudian kita bicara faktor faktor yang akhirnya membuat Joe Biden unggul.
Kalau kita bicara soal bagaimana kemudian sosok sosok ini berkomunikasi.
Seberapa besar sebetulnya Mbak Desi melihat faktor komunikasi kandidat ini terhadap publik, terhadap media?
Kita tahu Donald Trump misalnya terkenal dengan sebutan fake newsnya.
Kemudian dia juga cukup aktif di Twitter dan menyampaikan berbagai pandangan yang cukup kontroversial.
Sementara Joe Biden 180 derajat begitu, Mbak Desi.
Gaya komunikasi kedua ini dan apakah ini kemudian akhirnya menguntungkan Joe Biden?
Kalau kita lihat dua sosok ini ya.
Joe Biden seperti kita ketahui ketika Presiden Obama menjadi presiden selama dua periode.
Beliau merupakan wapresnya.
Dan dia sendiri itu ternyata sejak dari tahun 98 itu sudah mencalonkan diri sebagai presiden.
Jadi seorang Biden ini merupakan politikus unggul.
Dia memang betul-betul merupakan bagian dari elit politik pemerintahan Amerika Serikat.
Nah, kita ketahui bahwa Donald Trump ya dia adalah host dari program The Apprentice.
Dia orangnya juga flamboyan dan ceplas ceplos apa adanya.
Dan sangat kritis ketika Obama menjadi presiden.
Dan dia karakternya itu orang sudah kenal lah.
Dan itu menjadi kontras yang luar biasa.
Sehingga ketika Donald Trump itu menang pada tahun 2016.
Ini bukan karena sosoknya Donald Trump itu yang sangat atraktif.
Tapi karena elit politik pada saat itu.
Sudah dianggap tidak membumi.
Khusus bagi mereka yang tinggal di daerah-daerah yang red state.
Yaitu di tengah Amerika.
Middle America, dan di bagian khususnya bagian selatan.
Daerah daerah yang sampai saat ini itu sangat sangat loyal terhadap Donald Trump.
Nah, kalau dari segi komunikasi ya kita ketahui ya.
Donald Trump itu sangat tidak mengindahkan yang istilahnya diplomasi.
Sopan, santun, basa-basi, dengan bahasa yang membuat orang itu merasa tenang.
Kalau Joe Biden ya sangat berbeda lah, dia normatif.
Ya, seperti presiden-presiden Amerika Serikat berikutnya yang walaupun karakternya mungkin sangat berbeda.
Tapi jelas ada semacam respect atau menghormati jabatannya sebagai presiden.
Nah, oleh sebab itu kali ini ya ini bukan masalah politik Partai Republik atau Demokrat yang diperjuangkan.
Tapi yang disebut oleh Joe Biden adalah the soul of America.
Ya, Amerika Serikat ini tuh soulnya itu, spiritnya itu, rohnya itu seperti apa.
Dan yang jelas ketika Donald Trump tidak dipilih lagi, kebanyakan orang.
Dan ingat dari sekitar 150 juta pemilih ya di Amerika Serikat, 74 juta memilih.
Joe Biden. Berarti dia menang popular vote dengan lebih dari 3 juta.
Ya, berarti sudah tidak ada, kebanyakan orang Amerika itu merasa harus ada perubahan di ujung tombak pemerintahan itu sendiri.
Di presidennya itu sendiri.
Tapi sebaliknya di Senat Partai Republik itu menang.
Ya, atau paling tidak menduduki kursi mayoritas dan di representatif di Kongres juga.
Kenapa? Ini berarti bukan partainya yang ditolak, tapi sosok Donald Trump-nya itu sendiri.
Karena cukup beberapa dari partainya itu sendiri juga mungkin sudah merasa bahwa wah, ini jalur yang ditempuh oleh seorang Donald Trump.
Itu sangat merugikan bagi Amerika Serikat di mata dunia dan juga memecah belah masyarakat Amerika itu sendiri.
Karena komunikasinya Donald Trump itu hanya kepada basisnya.
Hanya kepada pendukung loyalnya.
Ya, sementara Joe Biden mengatakan, saya sudah jadi presiden, saya akan menjadi presiden untuk seluruh Amerika.
Bukan Amerika warna biru atau bukan warna merah, tapi seluruh.
Jadi pesannya itu adalah untuk menyatukan.
Karena selama 4 tahun ini itu polarisasi itu sangat tajam dan makin kemari ya semakin tajam.
Karena Presiden Donald Trump itu tidak pernah menampilkan dirinya sebagai presiden Amerika Serikat secara keseluruhannya.
Dia hanya bicara selalu untuk basisnya.
Yang lain itu semua dianggap musuh.
Justru Donald Trump tidak memahami sebetulnya soul dari warga negara Amerika itu seperti apa begitu ya.
Mbak Desi, tapi kalau kemudian kita bicara komunikasi tentunya kaitannya dengan media.
Kalau kemudian dibandingin dengan program pemilihan presiden di Indonesia berlangsung sangat cepat begitu ya Mbak, dengan quick count-nya gitu.
Tapi kalau ini kan berjalan lumayan berhari-hari dan media Amerika Serikat itu betul-betul non-stop memberitakan masalah pemilihan presiden ini.
Apa yang kemudian kita bisa pelajari di sini, Mbak Desi?
Ya, yang pertama.
ya yang pertama ya
Kita di Indonesia kita cukup bangga lah.
Kita setiap adanya pilpres atau pemilu itu selalu mulus ya.
Relatif adil, relatif transparan, bersih, dan quick count kita juga.
Ya, sejak kita melakukan quick count dari tahun 2000 ya, 2004 ya.
Sehingga apa yang dihasilkan oleh quick count 3-4 jam setelah terjadinya.
Pemilu itu biasanya itu sama setelah penghitungan suara yang berlangsung sampai satu bulan.
Jadi kita tidak harus menunggu ya selama satu bulan untuk mengetahui siapa pemenangnya ya.
Kecuali dalam hasil pemilu yang terakhir yang memang diperdebatkan ya.
Ada yang merasa pihak oposisi yang merasa tidak terima karena memiliki hasil yang berbeda.
Hasil quick count dan hasil polling yang berbeda.
Ini kita melihat itu begitu manual sekarang sistemnya.
Karena seperti ya.
Dikatakan pertama kalinya pemilu berlangsung pada saat COVID.
Nah, di sini juga cara Partai Demokrat dan cara Partai Republik memilih itu juga menjadi hal yang menarik.
Presiden Trump mengatakan bahwa yang memilih dia datang ke poll berbondong-bondong.
Sementara dari Partai Republik ya, di Partai Demokrat dari timnya Biden mengatakan jangan.
Datang berbondong bondong, antre dan lain sebagainya akan membahayakan.
Jadi dia justru mengimbau melakukan early voting lewat pos.
Kirim lewat mail.
Nah, dan tahun ini ya dibanding dengan 4 tahun yang lalu, turnout-nya itu jauh lebih besar.
Jumlah orang yang berpartisipasi itu pertama.
Kedua, jumlah orang yang mengirim.
Suaranya lewat pos itu sekitar 100 juta.
Jadi 2/3 dari seluruh suara yang masuk.
Makanya ketika terjadi penghitungan.
Kenapa Donald Trump merasa cukup confident dia akan menang?
Karena yang dihitung duluan dan setiap negara memiliki aturan masing-masing untuk cara menghitung.
Mereka menghitung siapa yang datang.
Dengan melakukan.
Memberikan suara secara pribadi.
Dan setelah itu baru mereka membuka suara-suara dan menghitung.
Nah, makanya sekarang kan berlangsungnya ini kan cukup lama.
Dan kita lihat ternyata mungkin Donald Trump kurang paham ya cara bagaimana pemilihan berlangsung di negaranya sendiri.
Dan apalagi penghitungannya itu sendiri dia tidak paham.
Makanya dia nge-tweet.
Kok heran ya?
Saya ini udah menang itu udah jelas di Pennsylvania.
Saya unggul berapa 54%.
Kemudian di Georgia saya unggul.
Di Nevada unggul.
Kok tiba-tiba sekarang Biden yang unggul?
Nah, ini yang dia permasalahkan, mengatakan bahwa terjadi kecurangan di situ.
Padahal yang terjadi adalah proses penghitungan suara yang memang harus dilakukan.
Ketika semua suara itu masuk.
Ya harus dihitung.
Karena kali ini jumlahnya cukup banyak ya.
Belum yang dari luar negeri.
Cukup banyak juga yang mengirim dari luar negeri.
Ya tentu inilah yang membuat penghitungan itu kali ini jauh lebih lambat.
Ketimbang 4 tahun yang lalu ketika orang datang ke polling untuk melakukan pemilihannya itu secara langsung.
Jadi ini yang kita juga kok bisa ya berhari-hari atau kok kenapa ini semua manual.
Ya memang penghitungannya akhirnya harus dilakukan dengan cara cara manual dan.
Dan ya begini hasilnya, tidak bisa didapatkan dalam sehari.
Tapi mungkin minggu depan baru kita mendapatkan pengumuman resmi siapa yang menang.
Oke, Mbak Desi, kita akan jeda dulu, kita lanjutkan.
Kita ingin tahu bagaimana kemudian implikasi kemenangan dari Joe Biden ini terhadap Indonesia.
Dan apa yang kemudian bisa kemudian diaplikasikan dari jalannya Pilpres Amerika Serikat ini.
Ke pilkada serentak yang akan berlangsung awal Desember.
Kita akan lanjutkan setelah jeda. CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Ya, saya masih bersama Desi Anwar, Direktur CNN Indonesia TV.
Kami masih membahas bagaimana kemudian implikasi Pilpres Amerika Serikat terhadap Indonesia.
Khususnya Mbak Desi, kalau kemudian Presiden Jokowi sudah mengucapkan selamat kepada Joe Biden.
Kalau kemudian kita bicara pengaruh kemenangan.
kalau kemudian kita bicara pengaruh kemenangan biden
Seberapa signifikan sebetulnya Mbak ke Indonesia?
Ya, kalau kita lihat ya sebenarnya dampak yang utama bukan saja bagi Indonesia.
Tapi bagi dunia internasional.
Itu is a sigh of relief ya.
Karena selama 4 tahun ini tuh kita seperti melihat sandiwara show Donald Trump gitu.
Penuh dengan drama.
Penuh dengan sensasi.
Jadi seperti kita menyaksikan telenovela yang tidak ada henti-hentinya selama 4 tahun.
Dan ini kan tentu bukan sesuatu bagi dunia internasional ini yang sangat menguntungkan.
Karena ya mau tidak mau Amerika Serikat merupakan negara yang sangat besar.
Sangat adidaya ya.
Dan saat ini sendiri ya paling besar di dunia.
Dan juga pengaruhnya apa yang dilakukan oleh Amerika Serikat itu sangat berpengaruh.
Ya, apalagi dari segi keamanan.
Akan tetapi kalau kita lihat ya, mungkin secara mengembalikan kembali ya respect terhadap sosok Amerika Serikat ini.
Itu kan sempat istilahnya bukan saja hilang, tapi ya berantakan lah di bawah Donald Trump.
Amerika Serikat itu dianggap tidak memiliki pengaruh lagi karena presidennya itu hanya memikirkan Make America Great Again.
Kemudian dari berbagai akta internasional, kerjasama multilateral, hal-hal yang harus dilakukan bersama.
Ya, demi menjaga keselamatan dunia dan juga kesehatan planet ya.
Dan ini itu sangat tergantung dengan Amerika Serikat juga.
Dan 4 tahun terakhir ini ya Amerika Serikat hanya fokus kepada dirinya sendiri.
Dan tentu ini bukan merupakan hal yang baik ya.
Dan kemudian kita juga lihat dari segi concern misalnya terhadap penanganan pandemi.
Amerika Serikat itu bukan lagi jadi contoh.
Biasanya apa yang dilakukan oleh Amerika Serikat terutama bagaimana menjalankan demokrasi.
Kita tidak ada sekarang role modelnya.
Bahkan Indonesia itu bisa jadikan role model yang jauh lebih baik.
Bagaimana menjalankan demokrasi yang baik, yang adil, yang damai, yang istilahnya tidak inilah, tidak malu-maluin lah gitu.
Tapi di sini Amerika justru di bawah sosok Donald Trump itu membahayakan demokrasinya.
Karena beliau ternyata lebih seperti demagog.
Lebih sebagai orang yang strong man.
Lebih sebagai orang yang diktator.
Dan teman-temannya juga seperti Vladimir Putin dan Kim Jong Un misalnya dari Korea.
Dan dia justru dengan teman temannya di Eropa itu tidak terlalu dekat.
Bahkan mengatakan bahwa mau keluar dari NATO.
Dan fakta-fakta dagangnya itu juga semua dia tidak terlalu indahkan.
Bahkan dengan negara negara di bawah PBB dia selalu merendahkan.
Mengatakan bahwa selama ini hanya Amerika Serikat yang membayar iuran tertinggi.
Kenapa kita harus membantu Eropa?
Padahal mereka selama ini istilahnya itu bergantung kepada Amerika Serikat untuk menyelesaikan masalahnya.
Nah, ini akan bisa kembalikan ke jalur minimal lebih normal lagi.
Dan kita pastikan ya.
Dan Joe Biden juga sudah mengatakan pada saat janji kampanye.
Yang akan dia lakukan adalah mengembalikan Amerika Serikat pada Paris Agreement.
Ingat, Paris Agreement itu pada tahun 2014 ya.
Sempat kita tanda tangani di seluruh dunia.
Dan Obama juga berjanji.
Ini merupakan perjanjian dari negara-negara untuk memerangi istilahnya gas rumah kaca.
Dan menurunkan planet ya.
Nah, yang penting adalah kalau sudah jalur normal.
Itu berarti tidak akan terjadi semacam perpisahan lagi lah antara Amerika dan Eropa.
Jadi multilateralisme itu akan kembali.
Trade dan lain sebagainya.
Ini juga akan berlangsung dengan jauh lebih mulus.
Tapi biasanya kalau negara negara termasuk negara Indonesia ya.
Antara Partai Demokrat dan Partai Republik.
Kita sebenarnya lebih diuntungkan dengan kebijakan-kebijakan Partai Republik.
Tapi di bawah Donald Trump.
Yang namanya Partai Republik ini bukan lagi ya kebijakan yang dilakukan oleh seorang Donald Trump.
Bukan kebijakan Partai Republik.
Tapi lebih kebijakan seorang Donald Trump begitu.
Jadi artinya ini akan mengembalikan fungsi Amerika.
Yang mungkin selama ini terlihat sebagai pusat perpecahan begitu ya.
Menjadi role keseimbangan.
Jadi menjadi role model.
Dan menjadi bagian dari dunia begitu, kurang lebih seperti itu ya Mbak Desi.
Kalau kemudian kita kaitkan dengan apa yang terjadi.
Konflik dengan Cina.
Perang dagang dengan China.
Apakah kemudian nantinya dengan kepemimpinan Joe Biden ini
Situasi akan berubah dan seberapa besar kemudian nanti.
Akan menguntungkan misalnya bagi tanah air, Mbak Desi?
Ya, kalau dengan China.
Kita lihat ada beberapa hal yang mungkin kita bisa pelajari.
Pertama, selama 4 tahun ini.
China itu dalam berbagai hal itu jauh lebih unggul.
Ya, dalam melakukan diplomasinya.
Tapi juga dalam menangani pandemi COVID-19 ini.
Sementara Amerika Serikat itu tampil sebagai negara yang sangat berantakan.
Tidak punya kebijakan.
Minimal di bawah Donald Trump itu.
Beliau itu tidak percaya dengan sains.
Misalnya dia tidak terlalu mengindahkan Fauci.
Dengan World Health Organization juga dia tidak dengarkan.
Sementara dari segi ekonominya itu juga semakin lama semakin berantakan.
China justru tampil sebagai mereka pertama.
Sudah mampu ya dan berhasil mengurangi jumlah korban.
Atau jumlah angka COVID-nya.
Dan kedua, dari segi pertumbuhan.
Ya, ini sudah justru kelihatan paling bagus saat ini di China.
Dan inilah yang selama ini mungkin justru China lebih bisa diandalkan dengan dalam hal-hal seperti itu.
Memang usaha-usaha yang selama ini adalah untuk mengecilkan China.
Yang dilakukan oleh Donald Trump.
Mengatakan bahwa ini adalah the Wuhan virus.
Dan semuanya itu gara-gara China.
Dan mereka meningkatkan ya tarif yang diberlakukan terhadap China.
Itu menurut saya mungkin lebih ke.
Ya ingat, China itu reserve-nya itu semua pakai dolar gitu.
Jadi selama ini memang hubungan China dan dengan Amerika Serikat itu sangat tergantung kepada.
ini, kepada perdagangan.
Nah, kita lihat selama ini China itu justru mereka smart.
Mereka melakukan investasi di mana-mana.
Termasuk bukan saja di Asia Tenggara dan di Indonesia.
Kita lihat cukup banyak ya mereka melakukan investasi infrastrukturnya di Indonesia.
Tapi bahkan sampai di Afrika.
Sementara itu Amerika Serikat itu justru.
Seolah-olah.
Mereka retreat kepada dirinya sendiri.
Jadi mungkin dari segi perekonomiannya kalau memang jalurnya itu Amerika hanya terus menerus melihat kepada dirinya sendiri.
Mereka akan ketinggalan sebagai kekuatan ekonomi.
Dan mungkin ini salah satu yang jadi PR Biden itu adalah untuk memulihkan perekonomian.
Ya memang di seluruh dunia ya itu perekonomian ini.
Sedang parah ya karena COVID ini.
Tapi yang jelas setelah pandemi yang harus diselesaikan, ekonomi ini merupakan hal penting.
Nah, biasanya di Amerika Serikat ini ekonomi merupakan nomor satu yang membuat seorang presiden itu dipilih atau tidak.
Dan kita lihat bahwa saat ini di Amerika Serikat salah satu kenapa Donald Trump itu kalah.
Sementara sebenarnya ekonominya di bawah dia.
Itu sudah semakin membaik.
Karena ketika pada akhir kepresidenan Obama sebenarnya sudah keluar dari resesi.
Jumlah pengangguran juga semakin berkurang.
Jumlah lapangan kerja juga meningkat.
Tapi ada pandemi dan ini yang membuat keberhasilan Donald Trump dari segi ekonomi yang dia bangga banggakan itu agak rusak ya.
Karena jumlah yang meninggal ya di Amerika Serikat dari COVID itu lebih dari 200 ribu orang.
Dan ini paling besar di seluruh dunia.
Sehingga dia kredibilitasnya berkurang dari situ.
Tapi kalau dari Indonesia ya kita perlulah untuk peran dan dukungan Amerika Serikat untuk hal-hal yang sifatnya itu internasional.